Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Pemirsa Gapai Kemuliaan Ramadan yang dirahmati Allah.
Tidak terasa Ramadan segera berakhir.
Dan Lebaran pun tinggal menghitung hari.
Tahun ini pun tampaknya akan ada potensi perbedaan penentuan awal Syawal.
Di kalangan kaum muslimin di tanah air.
Nah, pertanyaan ini pun senantiasa muncul.
Kalau Lebaran berbeda, baiknya kita ikut siapa?
Nah, sebagian dari kita mungkin sudah punya sikap.
Namun sebagian yang lain mungkin masih bingung.
Nah, insya Allah hari ini kita bisa mendapat sedikit pencerahan.
Dan alhamdulillah sudah hadir bersama saya di studio ada gurunda kita semua.
Assalamualaikum Pak Kiai.
Sehat ya Pak Kiai.
Sehat sambil mengingat.
Sebentar lagi Lebaran.
Sedih tapi ya.
Ya begitulah ya Pak Kiai.
Mudah-mudahan Allah kembali pertemukan kita ya.
Insya Allah dengan Ramadan tahun depan.
Baik, pemirsa, bagi Anda juga yang memiliki pertanyaan.
Anda bisa menyampaikan pertanyaan Anda melalui nomor WhatsApp yang tertera di layar kaca.
Pak Kiai, mungkin kemarin kita sempat bahas sedikit ya.
Terkait perbedaan penentuan biasanya Ramadan atau Syawal.
Tema bahasannya hisab dan rukyat.
Hisaban.
Mungkin ada yang terlewat juga, kita bahas lagi sedikit.
Kalau misalnya Lebaran tahun ini berbeda.
Bagaimana kita harus menyikapinya?
Menyikapi perbedaan itu butuh kearifan.
Karena seperti yang Mila sampaikan di salah satu episode dari Gapai Kemuliaan sebelum Ramadan.
Kita sudah membahas tuntas tentang hisab dan ru'yat.
Pandangan masing-masing ulama yang mendasari keyakinan.
Pemahaman keagamaan yang berbasis ru'yat.
Atau berbasis hisab dengan menggunakan.
Itu mengingat kepada.
Salah seorang alim besar di Mesir.
Yang lahir tahun 20.
Dan wafat tahun 2000.
Dikaruniai usia yang cukup panjang.
Keilmuan yang sangat luas.
Beliau dulu di Mesir.
Sangat terkenal sebagai ahli hadis.
Saya masih ingat betul.
Karena beliau mengarang buku cukup banyak.
Di antaranya yang sering saya baca dulu adalah kitab namanya.
Mensyarah Sahih Muslim.
Beliau juga mengarang tentang Al-Manhalul Hadis.
Itu memberi komentar terhadap Sahih Bukhari.
Saya bercerita seperti ini, Mila.
Ingin menggambarkan bahwa orang yang sedang.
Ingin saya teladani itu.
Bukan orang sembarangan.
Memiliki kapabilitas keilmuan yang luar biasa.
Beliau saya tahu betul.
Condong kepada pemahaman agama.
Yang menentukan awal Ramadan.
Dan juga awal Idul Fitri.
Dengan menggunakan hisab.
Bahkan para pemirsa yang memiliki kemampuan.
Berbahasa Arab dan membaca tulisan Arab.
Itu bisa melihat dalam karangan karangan beliau.
Termasuk di dalam kitab Fathul Mun'im.
Beliau itu membela.
Dan mendukung kelompok yang menggunakan hisab.
Sementara saya sebagai muridnya.
Lahir dari tradisi Nahdlatul Ulama.
Yang biasa menggunakan ru'yat.
Tetapi pada satu bulan Ramadan.
Saya lupa tahun berapanya.
Beliau itu berpuasa.
Bersama dengan keputusan pemerintah Mesir.
Sementara pemerintah Mesir.
Baik melalui lembaga fatwa.
Yang diketuai oleh mufti negara.
Ataupun Majma'ul Buhus yang ada di Al-Azhar.
Itu sama dengan mayoritas kaum muslimin di dunia.
Yang menyandarkan putusan itu kepada ru'yatul hilal.
Beliau itu berpuasa bareng.
Dengan apa yang diputuskan oleh pemerintah.
Dan berbeda dengan hisab astronomi.
Yang bukan saja beliau yakini.
Bahkan beliau ikut menyebarkan pandangan itu.
Ketika kami tanya para murid, guru.
Kenapa kok kemudian berpuasa?
Mengikuti pendapat orang banyak.
Itu lebih saya sukai.
Daripada mengedepankan pendapat pribadi saya.
Nah, yang seperti ini buat saya.
Itu adalah satu sikap.
Kalau dalam negara itu.
Kalau dalam ilmu itu adalah sikap keulamaan.
Jadi fatwa yang beliau sampaikan.
Mengikuti apa yang sedang dilakukan.
Oleh orang banyak dan benar.
Itu harus menjadi pedoman.
Harus menjadi ukuran.
Dalam menyikapi itu.
Kalau kami di Indonesia itu.
Rata-rata bermadhab Syafi'i.
Dan membaca kunut subuh.
Tapi beliau selalu menanamkan kepada kami.
Kalau kalian menjadi orang di masyarakat.
Masuk ke satu masjid.
Yang masjid itu.
Tidak membaca kunut subuh.
Maka biarkan saja.
Kalau perlu tidak kunut subuh.
Karena kunut subuh dan tidak kunut subuh.
Itu bukan prinsip dalam sholat.
Kedua-duanya memiliki alasan yang cukup kuat.
Dan kedua-duanya memiliki kebenaran yang sama.
Maka apa yang sudah benar.
Dan biasa dikerjakan oleh banyak orang.
Itu yang harus Anda pilih.
Dalam konteks Lebaran.
Saya pribadi dan seperti wasiat guru-guru saya.
Itu melihat kondisi.
Jadi ketika masyarakat di kanan kiri saya.
Mayoritas sudah melakukan puasa Ramadan.
Maka saya akan berpuasa.
Ketika di kanan kiri saya.
Mereka sudah melakukan Idul Fitri.
Mereka sudah bertakbir.
Kemudian itu didasari oleh alasan keagamaan.
Yang memiliki tingkat kebenaran.
Misalnya ketika nanti diputuskan oleh Kementerian Agama.
Ini kan sebetulnya nggak ada kaitannya dengan politik.
Dan tidak ada kaitannya dengan afiliasi.

Tapi melihat itu murni dari kajian ilmu kan.
Ketika kemudian dalam sidang isbat itu diputuskan menggunakan ru'yatul hilal.
Dan itu kemudian diakini menjadi pandangan mayoritas ulama di seluruh negeri muslim.
Kemudian tingkat akurasi ru'yatnya itu bisa dipercaya.
Misalnya ada sekian titik, kemudian dari sekian titik itu misalnya hilal tidak ada yang melihat.
Tidak terlihat, maka misalnya Ramadan, Sya'ban menjadi 30 hari atau Ramadannya menjadi 30 hari.
Atau kemudian dari sekian banyak titik ketika dilakukan observasi melihat hilal.
Dan itu dilihat oleh begitu banyak orang yang memiliki kapabilitas dan integritas.
Kalau satu hari.
Saya berada di satu negara misalnya.
Yang kemudian mufti negara atau otoritas negara itu menyandarkan itu kepada hisab.
Kemudian itu diikuti oleh seluruh rakyatnya.
Maka boleh jadi saya akan mengamini dan akan menghargai pandangan.
Yang memang juga memiliki kebenaran dalam menetapkan awal bulan Komariah itu menggunakan hisab.
Itu yang saya ikuti dari guru saya.
Jadi pemirsa nanti ya boleh mengikuti saya dengan niat ikut guru saya.
Boleh juga mengikuti afiliasi ormas keagamaan.
Boleh jadi ada orang loh.
Saya pernah menemukan dia berbeda sebetulnya lebarannya itu dengan keyakinan dia.
Ini teman saya yang biasa melakukan awal puasa dan mengakhiri puasa itu menggunakan hisab.
Tapi kebetulan orang tuanya itu adalah.
Yang berpaham keagamaan menggunakan ru'yat.
Ketika itu terjadi perbedaan dan dia berlebaran di rumah orang tuanya.
Dia ikut fikih orang tuanya dengan niat birrul walidain.
Menggembirakan orang tua, merayakan suasana Lebaran bersama.
Dan apa yang dikerjakan oleh orang tua saya, dia katakan.
Itu kan juga pandangan sekian banyak ulama.
Nah, sementara kata dia, saya kan tidak cukup punya ilmu.
Untuk mengatakan pandangan A atau pandangan B.
Yang lebih unggul.
Hanya saja selama ini saya terbiasa mengikuti ormas tertentu.
Kemudian saya berlebaran mengikuti keyakinan di sana.
Tetapi ketika saya pulang, orang tua saya, suasana lingkungan di desa saya.
Kemudian berpuasanya menambah satu hari lagi.
Itu saya pikirkan bijaksana ya.
Jadi clear ya sebenarnya ya.
Jadi niatnya kalau misalnya mau mengikuti pemerintah.
Karena kita pasti tahu ya dasarnya pemerintah kan juga berdasarkan dalil-dalil.
Sudah sangat kuat ya Pak Kiai.
Dan buktinya juga sudah ada ya.
Kita mengikuti ulul azmi begitu ya? Ulil amri.
Nah, itu boleh saja kan.
Tapi ketika kita kemudian punya paham yang berbeda.
Kemudian kita mau melakukan itu.
Itu secara fikihnya sah-sah saja.
Tapi mungkin kebersamaan, ya, keceriaan di hari itu.
Itu juga perlu menjadi pertimbangan.
Jadi madhab ikuti yang benar dan lazim dikerjakan oleh orang banyak.
Itu selalu menjadi pilihan saya dalam hidup.
Nyebut ulil amri jadi ulul azmi.
Kalau ini jadi membahas tentang Rasul.
Iya, jadi bahas tentang Rasul.
Masya Allah, Pak Kiai.
Bicara soal Lebaran ya.
Biasanya kan Rasulullah juga mencontohkan ada sebenarnya sunnah-sunnah.
Yang bisa kita lakukan juga pada saat Idul Fitri.
Banyak mungkin yang belum tahu juga.
apa kira kira yang bisa kita lakukan
Paling membedakan.
Sebenarnya Idul Fitri, Idul Adha, sholat Jumat.
Itu sebenarnya memiliki kesamaan.
Dari aspek sunnah yang umum.
Misalnya memotong kuku.
Memakai pakaian yang pantas, baik.
Itu sebetulnya sama.
Antara Jumatan dengan hari raya Idul Fitri atau Idul Adha.
Yang membedakan adalah.
Kalau Idul Fitri sebelum ke masjid.
Kita disunahkan untuk makan.
Ya, tapi makannya bukan berarti.
Makan yang berat.
Satu piring langsung.
Satu piring nanti malah nggak jadi berangkat karena lemas.
Ya, mungkin ngambil satu biskuit.
Mungkin minum minuman tertentu.
Sekedar untuk merasakan bahwa hari ini sudah tidak lagi bulan puasa.
Itu yang menjadi sunnah yang membedakan.
Sunnah yang kedua dengan tata cara sholat Jumat misalnya.
Itu adalah jalan berangkat ke tempat.
iya dengan jalan pulang dan jalan pulang ke tempat sholat
jalan pulang berbeda
Karena hari itu malaikat itu ada fiturokot.
Kata Rasulullah ada fisyawari.
Ada di semua tempat.
Jadi kalau kita berangkat lewat jalan yang A.
Itu didoakan oleh malaikat A.
Oke, jadi itu hikmahnya.
Kalau pulang lewat jalan yang B.
Itu juga akan didoakan oleh malaikat yang B.
Dulu guru saya menambahkan.
Juga untuk melihat suasana yang berbeda.
Ada satu ajaran yang sering kita lupakan.
Bahwa di hari Lebaran itu tidak boleh ada orang yang bersedih.
Bersedih itu bukan berarti kalau ada orang misalnya ingat sama ibunya yang sudah wafat terus dosa.
Tapi orang yang tidak mendapatkan kebahagiaan dari aspek materi di hari Lebaran.
Hari Lebaran itu kan biasanya orang itu memakai pakaian yang bagus.
Memasak masakan yang lebih dari biasanya.
Jangan sampai di lingkungan kita.
Harus makan nasi dengan garam di Idul Fitri.
Boleh jadi di antara hikmah kita itu berangkat dan pulang di jalan yang berbeda.
Itu kan seperti melakukan inspeksi.
Oh, di sekitar kita ternyata iya ya.
Di sebelah sini kan ada orang yang hidupnya susah.
Kita Lebaran ingat masak yang lebih.
Kemudian kita kirim ke orang itu.
Itu di antara sunnah-sunnah yang harus dilakukan.
Ketika kita mau berangkat.
Kemudian yang tidak boleh juga dilupakan.
Ini khusus perempuan.
Ya, tradisi di zaman Rasulullah.
Itu perempuan sekalipun dia sedang haid.
Dia ikut keluar.
Tapi tidak sholat.
Ya, tapi menyaksikan mausimul khair kata Rasulullah.
Di masa lalu tentu melihat Nabi.
Karena melihat Nabi itu kan sudah dapat pahala.
Kalau melihat saya berkhutbah malah kadang-kadang jadi.
Jadi belum tentu dapat pahala.
Tetapi di luar itu.
Maka orang perempuan itu kan keluar melihat kebersamaan.
Dan dia tetap berhak untuk mendapatkan doa malaikat tadi itu.
Jadi ini kaum wanita harus mempersiapkan itu.
Nah, di kita ini ada yang salah kaprah juga.
Yang perempuan itu nggak boleh ke masjid.
Nggak boleh sholat.
Sibuk di rumah ya.
Padahal kan sebetulnya.
Itu bisa disiapkan sebelumnya.
Nanti pun setelah datang dari tempat sholat kan tidak semua tamu langsung datang. Gitu.
Tapi jangan lupa kaum wanita itu untuk kemudian ikut menyaksikan kebaikan itu.
Jadi jangan sampai yang perempuan-perempuan ini juga terlepas ya dari kebaikan-kebaikan yang ada di hari raya. Dan yang terakhir.
Di hari raya Idul Fitri itu dan hari raya Idul Adha setelah sholat itu Rasulullah sering loh.
Kalau bahasa sekarang itu gelar sorban cari sumbangan.
Karena itu hari yang baik.
Bahkan kaum wanita itu didorong itu di situ ya.
Ayo sedekah untuk berbagi.
Ini hari yang baik.
Jangan karena kita terlalu bergembira.
Kemudian kita melupakan kesetiakawanan kita dengan orang yang lemah.
Nah, itu yang hari ini hilang juga.
Siapa tahu nanti setelah mendengarkan kajian ini bisa kita praktekkan ya Pak.
pak gey kita harus jeda dulu
Pemirsa jangan ke mana-mana.
Gapai Kemuliaan Ramadan akan kembali setelah yang satu ini.
Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Pak Ustadz, izin bertanya.
Apabila kita melakukan puasa Syawal tetapi tidak sampai 6 hari,
Apakah tetap mendapatkan keutamaan positional tersebut?
Terima kasih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh.
Terima kasih pemirsa Anda masih menyaksikan Gapai Kemuliaan Ramadan.
Pak Kiai, tadi ada pertanyaan langsung nih dibuka segmen 2 kita dari Mbak Rizky.
Kalau misalnya kita puasa Syawal nih, tapi nggak genap sampai 6 hari.
Apakah masih mendapatkan pahala?
Pahala itu kan kalau pahala keutamaan 6 harinya, itu kan paketnya begitu.
Jadi ketiga paketnya seperti itu harus ditaati seperti itu.
Tetapi kalau bicara soal kemurahan pahala dari Allah, itu lain persoalan.
Kalau orang bertanya, "Pak, saya mau kurban pakai ayam, boleh apa enggak?"
Ya nggak boleh.
Karena kalau yang namanya kurban itu paketnya al-an'am.
Syariatnya sudah jelas.
Kambing satu orang, sapi untuk 7 orang.
Nah, tetapi kalau Anda menyembelih ayam kemudian di hari raya Idul Adha.
Dibagi-bagikan kepada tetangga. Berharap mendapatkan pahala dari Allah.
Itu tidak ada orang yang kemudian mengatakan itu tidak dapat pahala.
Dan ketika kita bercerita dan berkisah tentang itu.
Tidak bisa kita pastikan apa pahala sapi yang lebih besar atau pahala kambing.
hanya allah yang tahu itu
Allah yang tahu.
Nah, ketika puasa 6 hari itu pun.
Itu kalau kita lihat unik loh ya.
Dalam madhab fikih yang empat itu istimewa loh.
Yang tiga mengatakan sunnah.
Yang satu bilang makruh.
Mungkin Mila belum pernah dengar ya.
Bahwa puasa 6 hari itu ada yang memakruhkan.
Itu adalah Imam Malik.
Kenapa makruh?
Imam Malik memakruhkan itu beliau juga punya logika.
Nah, ini penting ya di luar tema kita.
Agar kalau ada orang melihat ulama berfatwa berbeda.

Itu tidak langsung mengatakan sesat, salah dan sebagainya.
Dalam mazhab Imam Malik.
Ada dalil yang namanya amalu ahlil Madinah.
Pekerjaan yang dikerjakan.
Atau tradisi yang dikerjakan oleh orang Madinah.
Secara turun temurun.
Jadi kata Imam Malik.
Kalau ada tradisi di kota Madinah.
Itu dianggap lebih kuat kedudukannya.
Daripada hadis Nabi yang bersifat hadis ahad.
Hadis ahad itu yang diriwayatkan secara individu.
Misalnya Sayyidina Umar dengar Nabi.
Hanya Sayyidina Umar sendiri yang dengar.
Disampaikan kepada muridnya.
Nah, ini dalam ilmu hadis.
Kalau ini hadisnya memang rawinya semua bisa dipercaya.
Maka harus diterima.
Tapi Imam Malik mengatakan.
Kalau hadis ini adalah hadis riwayat individu.
Kemudian bertabrakan dengan tradisi di Madinah.
Dia ikut tradisi di Madinah.
Karena tradisi di Madinah itu beda dengan tradisi Betawi.
Beda dengan tradisi Madura.
Karena tradisi Madinah kan berarti dari orang sebelumnya.
Dari kakek moyangnya.
Siapa kakek moyangnya orang Madinah?
Siapa sahabat melakukan itu dari mana?
Di zaman Imam Malik.
Kata Imam Malik.
Saya tidak menemukan begitu banyak orang yang berpuasa.
Puasa Syawal itu mungkin dihapus oleh Nabi.
Tidak lagi didorong.
Untuk dikatakan keistimewaan.
Nah, saya menyampaikan ini, Mila.
Bukan berarti mendorong orang untuk tidak puasa.
Jangan kemudian orang kalau memang tidak mau puasa dan malas.
Kemudian berdalih dengan apa yang saya sampaikan.
Saya hanya ingin menyampaikan bahwa itulah pandangan ulama.
Nah, ketika kita meyakini bahwa berpuasa Syawal yang 6 hari itu.
Ya itu paketnya 6 hari.
Tapi misalnya kita kerjakan dalam rentang waktu 3 hari saja.
Sisanya nggak keburu.
Kemudian kita berharap.
Ya Allah.
Ini yang bisa saya kerjakan.
Saya berharap juga mendapatkan pahala.
Dari aspek pahala itu urusan Allah.
Tapi kalau pertanyaannya secara spesifik.
Apa saya akan mendapatkan keutamaan?
Seperti orang yang berpuasa 6 hari.
Pasti jawabannya tidak.
Karena di dalam agama itu sudah jelas paketnya.
Sama dengan orang yang bertanya lucu.
Terkait puasa Ashura.
Yang berpuasa di Ashura.
Itu kan dosanya akan dimaafkan.

Lalu ada teman saya yang nakal.
Dia puasa setengah hari.
Saya tanya, kenapa kamu puasa setengah hari?
Saya cukuplah dapat ampunan 6 bulan gitu.
Yang kayak gitu nggak bisa digunakan logika.
Dia hanya untuk orang yang berpuasa.
Jadinya ya.
Dia hanya orang yang berpuasa Ashura.
Mendapat keistimewaan itu.
Kalau dia berpuasa cuma setengah hari.
Itu kan tidak memenuhi kriteria puasa.
Yang mewajibkan puasa itu.
Walaupun puasa sunnah.
Itu kan bangun.
Dari fajar sodik sampai maghrib.
Kalau Anda misalnya sudah niat puasa Ashura.
Kemudian di tengah hari.
Ada keadaan yang memaksa Anda berbuka.
Dan Anda memohon kepada Allah.
Supaya mendapatkan pahala.
Itu urusan Anda dengan Allah.
Tapi jangan kemudian masukkan logika.
Cukup buat saya.
Diampuni setengah tahun saja.
Iya, jangan memudah-mudahkan dan mengubah.
Sebenarnya di situ poinnya ya Pak Kiai.
Jadi kalau posisinya puasa 6 hari ya Ya sudah, lakukan aja.
Mampunya 6 hari. Iya.
Tapi kalau seandainya tidak bisa berpuasa 6 hari.
Ya nggak apa-apa.
Tapi orang mukmin yang baik.
Ketika dia tidak berhasil menggapai pahala di jalur A.
Maka dia punya skenario cari jalur B.
Saya tidak berpuasa misalnya.
Tapi saya memperbanyak silaturahmi.
Silaturahmi itu juga ibadah yang mengandung keistimewaan.
Besoknya, lusanya terus.
Saya mutar ke rumah.
Saudara-saudara ayah saya, ibu saya, dan saudara saya misalnya.
Sehingga ketika saya ke sana.
Selalu disuguhkan makanan.
Kalau saya misalnya.
Terus saya bilang, maaf ya Bi ya.
Mungkin mengecewakan bibi saya.
Mengecewakan bibi saya itu kan juga bisa jadi ya.
Itu menghilangkan keutamaan dari silaturahmi.
Tapi menggembirakan hati bibi saya.
Yang sudah capek-capek.
Kemudian saya makan dan bibi saya seneng gitu.
Ingat masa lalu saya masih kecil.
Sekarang sudah tua kayak gini.
Saat seperti itu boleh jadi saya mendapatkan pahala.
Yang mungkin tidak kalah besar dengan pahala.
Saya berpuasa sunnah ketiga Syawal.
Jadi kalau misalnya masih mau silaturahmi.
Lebih baik jangan puasa Syawal dulu.
Iya, karena kan orang yang dikunjungi itu kan.
Ingin makanannya dimakan. Pasti seneng ya.
Pasti senang.
Dan dia pasti akan kecewa.
Sayang banget ya dia puasa.
Jadi nggak bisa makan.
Jadi bagian dari menghargai juga. Menghargai juga.
Pak Kiai, ini juga yang menjadi pertanyaan.
Kalau misalnya pas Lebaran itu.
Baiknya sholat id di mana?
Di masjid atau di lapangan?
Suka kadang-kadang ditanyain gitu.
Ditanyain itu karena sekarang itu kan menjadi identitas.
Ini orang lagi sedang bicara tentang.
Politik identitas dan identitas politik.
Identitas keagamaan juga dibentur-benturkan.
Jadi dulu kalau
Dulu itu Rasulullah.
Memang sholatnya itu di musola.
Musola itu bukan bangunan ya.
Di dekat masjid.
Kenapa Nabi itu kalau sholat dulu.
Karena Nabi itu kan bil mu'minin ra'ufur rahim.
Nabi waktu hari raya Idul Fitri.
Maka semua orang kan disuruh keluar sama Nabi.
Termasuk perempuan yang haid itu.
Di masa itu kebaikan yang pertama adalah bersilaturahmi sama Nabi.
Melihat wajah Nabi.
Melihat wajah Nabi itu istimewa banget loh.
Orang yang melihat wajah Nabi.
Dihukumi dan dihakimi sebagai seorang sahabat Nabi.
Sehebat apa pun manusia.
Kalau dia tidak pernah melihat Nabi.
Walaupun hidup semasa Nabi.
Dan beriman kepada Nabi.
Tapi tidak melihat Nabi.
Dia tidak dihukumi sebagai.

Oleh karena itu kan istimewa.
Nabi keluar di sana.
Kalau Nabi di masjid.
Kan kaum perempuan tidak cukup untuk ke sana.
Itu yang kemudian dilakukan oleh Rasulullah.

Sekarang di Masjid Madinah.
Itu kalau sholat Lebaran.
Dari dulu itu di dalam masjid.
Karena masjidnya sudah luas.
Masjidnya sudah cukup.
Karena itu, hal yang seperti ini.
Sebetulnya tinggal dicari titik temunya.
Kalau di daerah saya masjidnya cukup besar.
Mampu menampung semua jamaah.
Atau ada lapangan yang cukup.
Untuk dipasangin tempat buat perempuan sholat.
Maka buat saya.
Yang utama adalah sholat di sana.
Tapi ketika ada masjidnya kecil.
Kemudian khotibnya cuma ada satu orang.
Yang bisa berkhutbah.
Atau nanti terjadi sahut sahutan suara.
Itu tidak ada salahnya juga.
Daripada di musola yang kecil.
Kita pindahkan ke tanah lapang yang luas.
Dan bisa menjadi satu kesatuan. Nah, gitu loh. Nah.
Kunci mana yang lebih utama.
Jadi saya kalau di Jakarta.
Ada masjid yang cukup besar.
Ya saya kembali ke masjid.
Jadi lihat dulu konteksnya ya Pak Kiai.
Jangan kemudian memang kadang-kadang tuh kita.
Wah, ini sholat di lapangan.
Berarti terafiliasi.
Kayak gitu lah. Jadi
Saya juga pernah sholat di lapangan.
Tapi saya juga sering sholat di masjid.
Karena itu sebetulnya.
Di dalam ranah fikih.
Sesuai dengan konteks memahaminya tadi.
Kalau ada orang memahami.
Memang di luar itu harus di luar.
Dan di lapangan itu bagian.
Tapi kalau saya memahami dalam konteks.
Ingin menampung sekian banyak jamaah.
Kondisi masjid Nabi dulu yang tidak memungkinkan untuk itu.
Maka ketika ada masjid.
Yang tersedia, saya balik ke masjid.
Pemirsa jangan ke mana-mana.
Masih akan kembali setelah yang satu ini.
Pemirsa, terima kasih.
Anda masih menyaksikan Gapai Kemuliaan Ramadan.
Dalam episode Lebaran Beda.
Terkait sholat Idul Fitri Pak Kiai ini.
Mungkin ada banyak hal-hal yang biasa kita alami juga.
Yang masih menjadi sebuah kebingungan.
Misalnya kita menjadi makmum masbuk.
Datang misalnya sudah takbir yang kesekian.
Biasanya ada yang mungkin bingung nih.
Apakah saya harus mengulang takbir yang belum, yang tertinggal?
Saya atau langsung mengikuti imam? Iya, mengikuti imam. Langsung.
Dalilnya sederhana kok.
Kalau misalnya kita mendapati imam itu sudah ruku.
Misalnya sholat duhur, imam udah ruku.
Padahal saya belum baca Fatihah loh.
Yang menjadi rukun dalam sholat.
Itu menunjukkan bahwa ketika kita melakukan sholat berjamaah.
Itu ketentuannya menjadi lebih ringan.
Dan lebih lentur.
Kalau Fatihah saja tidak saya baca.
Dan saya tidak perlu mengulang.
Dan tidak juga ngebut baca.

Kan ada orang yang misalnya.
Dia baru baca Fatihah.
Kemudian imamnya sudah ruku.
Khawatir imamnya cepat bangun.
Dia baca kebut.
Atau dia kepikiran gimana Fatihah saya ditinggal.
Sesungguhnya imam itu dijadikan imam.
Itu untuk diikuti.
Kalau dia berdiri, berdiri.
Kalau dia ruku, ruku.
Kalau dia sujud, dia sujud. Jadi jelas ya, clear ya. Udah langsung aja ikuti.
Aja tanpa Cuman kan sebenarnya gini.
Jarak antara sholat subuh dengan sholat lebaran itu panjang.
Ini kan sholat setahun sekali lah.
Itu diusahakan secara maksimal.
Datangnya itu lebih pagi.
Dan yang perlu saya ingatkan lagi.
Bahwa mendengarkan khutbah.
Setelah sholat itu bagian dari ibadah.
Sekarang ini tidak sedikit loh.
Begitu selesai sholat.
Langsung buru-buru dan bubar.
Meninggalkan khotib yang menyampaikan khutbahnya.
Nah, khotib yang menyampaikan khutbahnya.
Juga harus mengerti gitu.
Jangan menyampaikan khutbahnya itu terlalu panjang.
Kebiasaan keluarga saya dulu, Pak Kiai.
Setelah sholat Idul Fitri.
Itu akan mampir ke makam keluarga. Iya.
Ke makam leluhur misalnya.
Itu kan menjadi sebuah tradisi juga.
Dalam masyarakat Indonesia.
Dan tidak masalah ya sebenarnya.
Berziarah kubur waktu hari Lebaran.
Itu tidak ada perintahnya.
Tapi juga tidak ada larangannya.
Kan ada ibadah.
Dalam Islam itu.
Yang ditentukan waktunya.
Itu kan ada waktunya, ya kan.
Tapi ada ibadah yang tidak pernah.
Allah tentukan waktunya.
Jadi ketika kita sholat Lebaran.
Kemudian pulang ke rumah.
Sebelum itu mampir ke makam.
Itu nggak ada yang salah.
Salahnya di mana?
Dia ingin berbakti kepada orang tuanya.
Dan itu bukan menjadi sesuatu.
Yang harus diperdebatkan.
Karena itu tidak ada larangannya.
Dan walaupun tidak ada perintahnya gitu.
Tapi perintah umumnya kan ada.
Kan juga bagus lah.
Jadi ada remnya.
Biasanya kalau Lebaran kok lagi senang-senangnya.
Dan momennya itu kan sama-sama dengan keluarga yang lain ya.
Hal yang pasti kita rindukan gitu.
Ya nggak boleh juga dihilangkan tradisi itu.
Pak Kiai, terima kasih atas waktunya.
Sangat bermanfaat sekali, tidak terasa pemirsa.
Kita juga sudah sampai di penghujung program.
Semoga apa yang tadi kita bahas.
Bisa menambah keimanan kita kepada Allah Azza wa Jalla.
Selamat menjalankan ibadah puasa bagi Anda yang menunaikan ibadah puasa.
Saya Mladia Rahma dan juga Kiai Haji Muhammad Faiz.
Insya Allah kita akan jumpa kembali pada Gapai Kemuliaan Ramadan berikutnya.
Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh.
waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh